Selamat sahur semuanya.
Oh ya, by the way hari ini Mama ada kegiatan amal sama Michi. Jadi sorry ya nggak bisa nganterin Rena sekolah.
Gak apa-apa mah, nanti biar aku aja sama Mirna yang temenin Rena ya.
Oh ya Mas, kamu jadi jemput Rena nggak? Jadi jemput kan? Supaya kita nanti bisa jalan-jalan.
Aduh, Mama denger gak ya?
Kamu telepon siapa?
Jadi hari Senin itu Angga ngajakin aku, Andin, Rena buat jalan.
Mau nungguin Rena, aku sama Andin juga mau jalan sama Rena.
Gak ada yang kamu rahasiain dari mama kan?
Rahasia apa sih, Ma?
Ya, gak tahu.
Iya ma, gak ada yang bohong.
Ya udah, next time kalau kamu terima telepon di dalam aja, nggak usah di luar gini ya. Malam-malam.
Andin sama Rena kebangun.
Makanya aku terimanya di luar.
Oke, nggak ada yang kamu rahasiain kan?
Gak ada, Ma.
Udah, mama ke dalam dulu ya.
Yaudah, tutup pintu ya, jangan lupa.

Gue gak bisa tidur.
gue gak bisa tidur
Lo gak usah inget-inget lagi.
Kejadian di hotel itu.
Itu semua udah berlalu.
Dan Ricky gak akan ganggu gue lagi.
Lo harus bisa lupain.
Aku udah nyesel.
Oh, jangan kayak gini dong.
Jangan marah terus sama aku.
Mama kan mau puasa.
Yang banyak dong makannya.
Nanti mama lemes.
Terus sakit lagi kalau nggak banyak.
Mama mau balik ke Surabaya.
Pesawat mama jam 8 pagi.
Nanti aku yang nganter ya.
Mama bisa sendiri.
Mama beneran masih marah sama saya.
Yang sabar, Ma.
By the way, hari ini Mama ada kegiatan amal sama Michi.
Jadi sorry ya nggak bisa nganterin Rena sekolah.
Gak apa-apa mah, nanti biar aku aja sama Mirna yang temenin Rena ya.
Oh ya Mas, kamu jadi jemput Rena nggak?
Jadi jemput kan?
Supaya kita nanti bisa jalan-jalan.
aku mau ke rumah
Kenapa bingung gitu ya mukanya?
Mama heran sama kamu, Al.
Apa sih yang sedang kamu kerjakan?
Sampai kamu sembunyikan dari Mama dan Andin.
Kamu kenapa?